Kita bergeser ke Kalimantan. Penangkapan aparat kepolisian terhadap sejumlah warga di Kubu Raya berawal dari gugatan lahan yang dikuasai PT Sintang Raya.
Keputusan gugatan Mahkamah Agung ini memicu kericuhan pada 23 Juli silam.
Kericuhan ini dikomentasikan oleh sejumlah warga melalui telepon genggamnya, termasuk bagaimana suasana penangkapan seorang warga dari rumah mereka.
Berikut gambar amatir yang diperoleh tim liputan kami.
Unjuk rasa sekitar 400-an warga desa Olak-Olak Kubu, Kecamatan Kubu, Kabupaten Kubu Raya ini merupakan puncak dari gagalnya beberapa kali upaya mediasi dengan PT Sintang Raya.
Warga menuntut PT Sintang Raya mengembalikan lahan mereka sesuai keputusan Mahkamah Agung tahun 2013.
Keputusan itu membatalkan sertifikat hak guna usaha Sintang Raya seluas 11.000 hektar lebih.
Dari belasan ribu hektar tersebut, hampir 2.000 hektar di antaranya adalah lahan milik warga desa Olak-Olak Kubu.
Dalam aksi kali ini sekurangnya 4 warga yakni Effendi, Ihsan, Ponidi, dan Katin ditangkap dengan tuduhan sebagai penggerak massa saat perkelahian dengan pegawai perusahaan.
Mereka juga dituduh menggerakkan pencurian sawit jauh hari sebelum aksi terakhir terjadi.
Ini terlibat bentrok dengan salah satu humas PT Sintang Raya.
Kemudian menyangkut tanggal 23, ini juga aksi protes sebenarnya.
Sehingga masyarakat melakukan pemanenan, ini aksi protes mereka dalam beberapa kali mediasi, Sintang Raya tidak pernah memenuhi tuntutan masyarakat.
Sehingga masyarakat nekat melakukan aksi pemanenan.
Akhirnya dengan tuduhan pencurian buah.